Bayinya lucu banget.
あったあったあった。
Ma, duluan ya.
Jalan dulu ya, Tante.
Emang si Andre udah balikan lagi?
Gak tahu juga, Mak.
Ya mau diapain?
Ya udah, nanti mak ngomong sama dia deh.
Ya, Mak ya.
Ama sih kalau di depan Ibu Puput suka lemah ngomongnya.
Gue ini orangnya gak tega.
Habis orangnya begitu.
Kalau depan dia.
Lu juga suka lemah.
Yo, aku tinggal bangun.
Terus aku buatin susu.
Tapi kan dia butuh ASI, Beb.
Kan tinggal minta asi Bu Aminah.
Terus simpen di kulkas.
Nanti kalau misalkan dedek bayi mau minum susu.
Kan tadi aku udah diajarin sama suster gimana caranya.
Bu Siti udah masak apa belum?
Belum, Bu, lagi nunggu gerobak sayur.
Tumben Uni sendirian, biasanya sama Mida.
Mida lagi bantuin Bonyok merapikan rumahnya Bu Puput.
itu beneran beneran
Itu beneran bayinya Pomina mau dikasih ke Bu Puput?
Indak tahu ambo.
Ambo takut salah jawab.
Kan Uni tahu ceritanya.
Uni kan kemarin ke rumah sakit.
Ambo indak tahu carito itu.
Ambo ke situ melihat bayinya Mpok Aminah.
Hebat ya, Pomina.
Bayinya kembar tiga, sehat semua.
Iya, hebat banget.
Kalau kembar tiga gitu harus tinggal di rumah sakit dulu.
Kalau emang dikasih beneran.
Kok tega peminahnya?
Mungkin indak dikasih.
Cuman dipinjamkan saja.
Kan rumahnya dekat.
Jadi bisa bolak-balik tiap hari.
Kalau dikasih mah kebangetan.
Masa anak sendiri dikasih ke orang?
Nggak usah dibahas.
Kan kito indak tahu caritonyo.
Kartu udah habis.
Tidak baik membahas sesuatu yang.
Oh gitu ya.
Haji Soleh bilang.
Kalau Mpok mau ngisi rumahnya udah boleh.
Kan belum dibayar, Tin.
Tapi kalau mau beres-beres udah boleh.
Tina buru-buru ya, Pok.
Soalnya mau nengokin Cemina.
Udah bentar lagi, Mak.
Lu di rumah aja.
Takut ada apa-apa.
Aduhnya gak enaknya.
Ini kan belum nengok dari kemarin juga.
Kagak apa-apa.
Minah juga tahu kok kalau lagi ada masalah.
Ya, gue jalan dulu ya.
Salam ya buat Mina.
Salam ya buat Mina.
Ih, lucu.
Iya.
wih lucu banget
wih lucu banget
wih lucu banget
Ih,
Aduh.
iya gemesnya lucunya
Om, Tante, selamat ya.
Maaf, Selvi nggak bisa ke rumah sakit.
Soalnya masih ngurusin rumah.
Iya, nggak apa-apa Selvi.
Bayinya mirip banget sama Indri.
Tapi nggak ada yang mirip Indra.
Dede yang satu nih.
Dede bayi yang satunya mana?
Dibawa sama Tante Puput.
Lah, kok gitu sih?
Sampai kapan di sana?
Yuk, Dri, bawa ke dalam. Dra.
Masuk, masuk, masuk, masuk, masuk semua. Hati-hati, hati-hati. Hati-hati, Oma.
Hei.
Ini dedek bayinya mukanya mirip.
Banget loh, Beb, sama kamu.
Mirip banget, Beb.
Ndak salah pilih kita, Beb.
Ya. Kapan disusunnya?
Nantilah, Beb, tunggu dia lapar.
Kapan kita tahu kalau dia itu udah lapar, Beb?
Kalau dia lapar.
Nanti dia nangis, Beb.
Kamu kenapa ya, Beb? Kok kelihatannya
Enggak, Beb. Aku tuh takut kenapa-napa sama bayi itu, Beb.
Ya enggak lah, Beb.
Gimana sih? Aku ini kan.
Ibunya, jadi nggak mungkin.
Mm-mm.
Terus sama anak Minah yang satu.
Yang ada di Ibu Puput.
Andri jalan sebentar ya.
Bayinya lucu banget.
Ma, duluan ya. Jalan dulu ya.
Uduh, uduh, uduh, uduh, uduh.
Emang si Andre udah.
Ya mau diapain?
Iya.